Tanggal 4 Juni 2022, publik figur Ruben Onsu sempat dilarikan ke rumah sakit.
Karena kondisi kesehatannya menurun hingga masuk ruang ICU.
Kesehatan Ruben Onsu menurun diduga karena mengalami darah rendah dan hemoglobinnya turun.
Terus baru diginin, Mas Ruben memang nggak ngeh ya?
Tangannya, kakinya itu udah nggak ada darahnya loh.
Gitu, hah? Jadi ya udah putih banget, ternyata udah putih banget gitu.
Jadi ya gue kan nggak ngeh, nggak dirasa-rasa gitu.
Jadi nggak ada yang kayak gini nih, darah gininya nggak ada gitu.
Darah gininya nggak ada. Jadi di kaki juga udah putih semua, sampai diginin kakinya tuh nggak ada.
Apa itu karena apa? Karena kurang makan atau kecapean atau ada apa?
Sampai mengakibatkan lu sampai kurang banget darahnya.
Kalau kata dokter.
Ya nggak tahu ya, mungkin kalau kurang darah itu.
Nah, pada saat itu akhirnya gue disuruh nunggu.
Karena kurang darah itu gue suruh nunggu karena harus dapat kiriman darah dari PMI.
Jadi harus masuk malam itu 8 kantong.
Lantas apa sebenarnya penyebab darah rendah?
Sebelum ke penyebabnya, kita harus tahu dulu arti dan perbedaan darah rendah serta kurang darah itu apa.
Karena sebagian orang masih menganggap dua hal ini cenderung sama.
Kalau darah rendah, kondisi di mana seseorang tekanan darahnya di bawah 90 per
60. Nah, kalau kurang darah, ini biasanya kurang zat besi dalam darahnya.
Biasanya dialami oleh sebagian besar wanita yang ketika menstruasi ini volumenya banyak.
Dalam jangka waktu yang panjang juga, ini lebih cenderung dan rawan sekali terkena kurang darah.
Menurut dokter umum Anisha Fitri, ada dua jenis darah rendah.
Yang pertama, hanya tekanannya saja yang menurun.
Yang kedua, hemoglobin.
Atau protein dalam darah yang menurun.
Sebabnya salah satunya karena biasa perdarahan ya, perdarahan berat. Nah, seperti pendarahan lambung pada biasanya itu pada orang-orang yang sering makan obat-obatan ya, obat-obatan anti nyeri gitu, sejenis golongan ibuprofen seperti itu, metilprednisolon, itu kan dia mengiritasi lambung ya.
Jadi bikin luka lambung.
Nah, lama-lama nanti kelihatan dia buang air besarnya itu agak hitam.
Karena itu darah bercampur asam lambung.
Nah, ini yang sering terjadi di ICU.
Meskipun sebagian orang tidak merasakan, ada beberapa gejala yang cukup terlihat ketika seseorang terkena darah rendah.
Sebagian dokter umum juga mengatakan bahwa memang ada beberapa gejala yang tampak ketika seseorang mengalami darah rendah.
Seperti mata berkunang-kunang, nafas cenderung lebih cepat, badan merasa lemas, dan lebih cepat merasa lelah.
Agar terhindar dari darah rendah disarankan untuk rajin berolahraga, mengatur pola makan, dan perbanyak minum air putih.
Juga waspadai efek obat-obatan dengan dosis tertentu.